Pameran imersif bertajuk Alam, Ruang, Manusia.
Menampilkan sepilihan 98 lukisan karya Affandi.
Dalam sajian proyeksi gambar bergerak.
Gambar bergerak tersebut dilengkapi iringan musik dan suara.
Yang menyuguhkan pengalaman imersif pengunjung.
Dalam memasuki dunia lukisan Affandi.
Pameran imersif Affandi ini merupakan rangkaian.
Dari Pekan Kebudayaan Nasional 2022.
Yang berlangsung sampai 25 November.
Turut pula ditampilkan 15 lukisan Avandi.
Koleksi Galeri Nasional Indonesia.
Lukisan ini mempresentasikan perjalanan periode artistiknya.
Dari periode 1940-an sampai dengan 1970-an.
Koleksi GNI tersebut memiliki beragam tema.
Mulai dari potret diri, potret keluarga,
Aktivitas manusia, landscape alam,
Buat saya hal yang pertama ya.
Karena di generasi saya itu belum ada digital kayak gini.
Jadi saya juga waktu masuk tadi surprise juga.
Merupakan wujud eksplorasi media.
Untuk menampilkan kembali karya-karya.
Maestro seni lukis Indonesia.
Yang menarik dari pameran imersif Affandi ini adalah
Kita mengemasnya dengan musik.
Dan musiknya itu sungguh-sungguh kita pilih.
Yang sesuai dengan mood lukisannya.
Sehingga semua orang tuh bisa tersentuh.
Bisa ikut merasakan apa maksud dari lukisannya.
Dengan menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Jumlah pengunjung setiap sesinya dibatasi.
Maksimal hanya 20 orang saja.
Para pengunjung pun harus melakukan registrasi secara online.
Di situs pkn.id sebelum berkunjung ke Galeri Nasional.
Rizky Renardi, Indra Hadi, Jakarta.